Ada masalah apa lo?
Emang yang tadi telepon siapa?
Jadi gini Be, tadi tuh yang telepon bokapnya Reva.
Dan dia nanyain kalau Reva tuh lagi di mana.
Dan papanya Reva tuh mikirnya Reva tuh lagi sama saya, Be.
Tiba-tiba dia maki-maki, Be.
Neng, Om Dudung mah di sini saja nunggunya.
Mau menghirup udara segar sambil melihat pemandangan yang indah-indah.
Udah ngapain sih Om, masuk aja.
Di dalam banyak makanan loh.
Neng, di dalam teh kan acaranya acara.
Abg acara anak muda.
Om mah tidak pantas atuh.
Dudung, Om Dudung mah kalau dari sini aja masih kelihatan banget ABG-nya.
Tuh kacamatanya gaul banget.
Bener ini teh Neng Repa.
kalo ini yang reva mau masuk mah ayo lah
Hmm, Pa, ini kan malam minggu.
Kalau malam Minggu tuh waktunya orang pacaran tau.
Terus mama kan mau diajak pacaran sama papa.
Iya, harusnya tuh papa ngajak mama tuh makan malam.
Lagian, ini kan waktunya papa touring.
Berarti kan papa nggak harus kerja, ya kan?
Masa papa kerja sih di malam mingguan kayak gini?
Mama nih cuma mau ngajak jalan keluar aja.
Tapi mama yang bayarin motornya Mang Diman ya.
Kalau itu mah gak mau.
Sebenarnya papa, mama tuh gak mau nolak.
Papa tuh harus tahu, papa kan kepala keluarga, ya kan?
Mama gak mau sampai image kepala keluarga itu rusak atau jelek.
Kakak cakep deh.
Tapi kalau kita mau ngedate, ada syaratnya juga dari papa nih.
Kita harus pakaian seperti anak muda.
Zaman dulu, Ma.
Ide yang seru juga.
Oke, mama tahu.
Mama dandan dulu ya.
Mama tahu mau pakai baju apa.
Mama udah tahu.
Mama udah tahu.
Tuh anak natchkal udah benar-benar ngerjain gue kayak begini.
Mau maunya juga gue dikerjain sama dia.
Gue harus bilang sama Mas B.
Biar dia dipindahin ke asrama sekalian.
Ini pasti gara-gara Reva ya sayangnya.
Aku kasihan sama Mas.
Mas sudah berupaya mungkin untuk memberikan perhatian, kasih sayang Mas ke Reva.
Tapi apa yang dia lakuin ke Mas?
Sekarang kamu tolong jelasin sama Mas.
Reva sudah ngapain lagi?
Dia belum pulang juga, Mas.
Dia masih pergi.
Di saat aku udah mencoba untuk melarang dia, Mas.
Malah dia mau mukul aku, Mas, kalau aku masih ngelarang dia.
Aku gak tahu aku harus gimana lagi.
Jadi aku biarin dia untuk pergi, Mas.
Dia udah liar banget sekarang, Mas. Aku nggak ngerti lagi aku harus kayak gimana, Mas.
Dia udah keterlaluan, gak bisa dibiarin kayak.

Oke, sekarang susunannya udah kebentuk.
Nanti kita tinggal pilih aja siapa yang mau jadi ketua di sini.
Kira-kira siapa ya yang cocok jadi ketua?
Ya soal itu sih ntar aja nunggu Mondi biar fair.
Ya udah nanti kita kumpul lagi deh buat pemilihan ketua.
Soalnya kalau soal milik ketua buat geng baru kita tuh jangan yang asal-asal.
Harus diterima sama semua anggota yang ada di sini.
Ya siapa juga yang jadi ketuanya, yang penting tuh amanah.
Dan bisa dijadiin suri toladan.
Aku yakin banget dia pasti pergi ketemu sama Boy.
Gimana kalau Mas telepon Boy aja?
Permisi, Be. Bentar ya.
Om, Reva gak sama saya kok, Om.
Kamu jangan ingkar ya.
Aduh Om, beneran Om, Reva lagi gak sama saya Om.
Kamu jangan bohong.
Saya benar-benar kecewa sama kamu.
Tapi kamu jangan pengaruhi anak saya menjadi anak yang liar kayak kamu.
Reva beneran gak sama saya, Om.
Nanti kalau saya udah ketemu sama Reva, nanti saya akan suruh dia pulang.
Kamu jangan pingin jadi pahlawan kesiangan.
Kamu temukan dia, kemudian kamu bawa ke rumah saya.
Itu kan mau kamu. Udah, nggak perlu kayak gitu.
Kalau Om nggak mau percaya sama saya juga nggak apa-apa, Om.
Tapi beneran, Om, sekarang Reva lagi gak sama saya, Om.
Kamu berani bersumpah demi Allah bahwa Reva tidak bersama kamu?
Ya ampun, Om.
Gak usah bawa nama nama Allah, Om.
Beneran om, saya itu lagi nggak sama.
Nggak apa-apa, itu biasa itu.
Kenapa sih, Boy?
Kok murung begitu?
Ada masalah apa lo?
Memang yang tadi telepon siapa?
Jadi gini, Be.
Tadi itu yang telepon bokapnya Reva.
Dan dia nanyain kalau Reva tuh lagi di mana.
Dan papanya Reva tuh mikirnya Reva tuh lagi sama saya, Be.
Saya jawab apa adanya dong, Be. Saya bilang Reva nggak lagi sama saya atau apa.
Nah, sekarang semuanya udah beres kan?
Meetingnya udah kelar.
Nanti tinggal kita lanjutin pemilihan calon ketua.
Ini meetingnya kan udah kelar.
Mendingan pergi deh. Cepetan cari si Reva.
Tahu lah.
Muka lu lecek begitu pakai taplak belum diteris ke?
Kalau gitu saya sama anak-anak sekalian cabut ya.
Nanti kalau ada info selanjutnya, tinggal kabarin aja.

oh lu dia
Hati-hati ya.